Kok ditangkep, Bos?
Yaudah, kalau kayak gitu.
Lu liat emak gak?
Iya, bentar lagi gue mau cari ini.
Astagfirullahaladzim, lu masa ada jadi di cangkir?
Gue minum dulu baru gue berpikir.
Puk, jangan bercanda nih, cepetan.
Emak di mana, Uk?
Coba cari di kamar, ada nggak?
Kagak ada, Uk.
Kamarnya masih ada?
Kamarnya ada, jangan bercanda.
Emak nih masalahnya nih.
Aduh, gemes gue sama lu.
Rumah kita kan cuma sedikit, Bang.
Kamar, dapur, teras.
Udah gak ada lagi.
Selain di situ, cobalah abang cari di sekeliling rumah ini.
Masa iya nggak ketemu emak?
Yaudah gua ke depan.
Tapi lu cari emak di kamarnya TB.
Iya bang, orang lagi mau santai disuruh nyari.
Nyari, kan abang sekalian bisa.
Dari depan ke kamar TB kan jauh.
Lo lagi santai ya?
Mau tambah santai nggak lo?
Mau tambah santai ya nih?
Nyebrang, nyebrang, nyebrang.
Kepret juga, cepetan.
Kenapa jadi gurih?
Gue nyari juga.
Kamar cewek di sana, Bah.
Sini ke kamar TB, Bang.
Lama banget lu.
Warga ya. Ah. Muka lu kenapa, Yan?
Abis dicium anak buaya.
Kok di Garut kagak berdarah?
Garut kagak berdarah, no.
Gua korban salah tangkap warga digebukin, Bang.
Paling salah lu sendiri ah.
Lu ngapain sih bang teriak-teriak nyari siapa ya?
Lu liat emak nggak?
Gua habis digebukin warga, Bang. Mana tahu mak di mana.
Terus kenapa? Lu digebukin warga, lu omongin terus.
Sakit perih, Bos.
TB mana TB?
Digebukin nyari TB lagi.
Cari TB, gue cari emak.
Digebukin paling lu sendiri ya.
Habis digebukin suruh nyari TB ah.
Kagak semangat, Bang.
Lo lihat lubang yang di atas tuh. Oh.
Ini kekeran gue.
Gak sia-sia dulu waktu gua kecil.
Nyambutin genteng orang.
Kok ditangkep, Bos?
Aku nggak takut sama anjing, soal kecil. Terus kenapa dari tadi lari?
Terus sekarang bagaimana?
Di tahuan.
Aduh.
Waduh, tahu.
Bitawan niyo ako!
Tunggu.
Lu dari mana?
Eh, nyariin emak.
Lihat emak nggak?
Terus Uuknya di mana sekarang?
Uuk sih katanya ke dapur tadi.
Nyariin emak juga.
Muka lo ngapa tuh, Yan?
Bonyok begitu kayak kepanci kontrakan.
Ini bang, korban salah tangkap.
Lu mau dada aja, Yan, Yan.
Kenapa jadi ngurusin mukanya si Ian sih?
Lah, muka juga babak belur nggak diurusin apa, Bang?
Emang muka lu begitu adanya, mau diapain lagi?
Ini digebukin, salah tangkap.
Masih bagus digebukin.
Emak kabur kan?
Bang, Mak kabur, Bang.
Wah, lu jangan sembarangan kalau ngomong lu.
Hah? Emak tahu jalan juga kagak mau kabur ke mana?
Emangnya Dina sampah buang sembarangan.
Bang, udah deh bang, gak usah diladenin, baterainya lowbat.
Ini ono apa sih kok rame banget?
Gara-gara Mbak tuh sama Bang Meman, Emak jadi kabur.
Gua lagi, gua lagi. Ah, gua colok nih ubun-ubunan lo nih.
Kok gara-gara aku ya? Apa maksud kok aku yang disalahin?
Yan, Yan, kok aku yang disalahin? Maksudmu apa? Maksudmu apa? Hah? Stop!
Gak digigit gua.
Aduh, Munah, Meman.
Makanya lu berdua lain kali.
Kalau ada masalah jangan sampai kedengeran sama emak.
Perkara kehilangan duit aja sampai rame kayak begini.
Wah, nggak segitu Bang, 2,5 juta gede.
Dikit, itu nih ada di kantong gue.
Bagi? Kemarin lu belum ganti. Pinjem.
Tanggung jawab kok, Bang. Nyusahin mak terus.
Yan, lu mah kayak gak pernah nyusahin emak aja, bikin pusing keluarga.
Kan aku Adet.
Topi saya bundal.
Tuyul mabuk lem.
Ah, ada-ada aja dah.
Lah, gue mau ketahuan belain yang bener.
Nah lu hidupnya kagak jelas.
Lu lagi berdua bikin masalah baru aja lagi ah.
Ribut-ribut lagi.
Tebe di mana?
Gak ada yang tahu. TB.
Itu artinya dia kagak menemuin kita.
Dia kesel sama kita gara-gara urusan emak.
Udah kita temuin dia.
Mana TB tahu?
Lu gimana urusannya? Masa nggak tahu emak di mana?
Eh, lu dari mana sih emangnya?
Terus emak di mana, Mak?
Lu kok lama-lama jadi kurang ajar sama abang lu?
Iya, enggak, lu jangan kayak Ian kalau ngomong mana kita.
Kenapa jadi bahas Ian sih, Bang?
Kan jadi emak kita.
Lu yang ngajarin ini pasti nih ngomong menekete menekete.
Ini hasil ajaran lo.
Emang dia ngajarin.
Terus emak di mana nih? Emak di mana sekarang?
Debbie nggak tahu, Bang.
Ya Allah, Be. Biasanya lu kan nempel aja make konde.
Lu cari emak deh, lu cari emak juga.
Jangan pada bengong nih. Cari mak.
Dia ngajarin.
Uk mana Uk?
Si Ian juga mana Ian?
Pane adi, Mak.
Bagus dah. Gini nih, gini gini, dengerin gue nih.
Pokoknya gue nggak mau tahu.
Pokoknya lu semua ikutan cari emak.
Nih, lu Dina, Meman, ya sama Siti.
Lu teleponin tuh semuanya abang-abangnya emak.
Lu cari di mana sampai dapat.
Yang lain dipanggil kok aku enggak.
Nih, gua ada tugas khusus buat lo.
Karena lu yang bikin masalah.
Lu teleponin tuh Bi Icah sama Pak Gede.
Tanya emak ada di sana apa kagak? Yo.
Tapi nggak ada pulsa, Bang.
Lu gimana sih urusannya?
Bini lu pulsa aja kagak dibeliin.
Dina pulsanya banyak. Nah.